Sebuah video yang memperlihatkan proses pengangkutan badan pesawat terbang.
Melalui Jalan Raya Parung, Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pada Selasa pagi menjadi viral di media sosial.
Badan pesawat terbang diangkut menggunakan dua truk yang memakan ruas jalan.
Akibatnya, kemacetan panjang pun tidak bisa dihindarkan.
Macet semakin parah lantaran di jalan tersebut sedang ada perbaikan jalan.
Badan pesawat terbang tersebut diangkut dari sejumlah bandara.
Untuk disimpan di sebuah gudang di Desa Pondok Udik.
Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor.
Di lokasi ini, badan pesawat akan diubah untuk keperluan pariwisata.
Maupun restoran sesuai pesanan pembeli.
Itu dari berbagai daerah, bila mana ada pesawat yang sudah memang tidak layak, sudah intinya sudah rongsokan lah sifatnya, itu mereka angkut, kemudian mereka di sini dicat lagi lah, kemudian di furniture lagi gitu. Jadi sifatnya seperti bengkel gitu lah. Muhammad Juanda.